Akan pantau arus balik bersama rekan Valentina Sitorus di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Valen, seperti apa update atau perkembangan terkini arus balik dari tempat Anda melaporkan, Valen?
Kalau melihat seperti apa kepadatan volume kendaraan yang ada di area Pelabuhan Bakauheni sendiri.
Ini sebenarnya bisa dikatakan landai jika dibandingkan dengan periode yang sama.
Di pagi hari di hari Senin kemarin, Gita.
Kalau melihat antriannya ini hanya 150 meter, ini termasuk normal.
Antrian untuk bisa menuju ke dek kapal.
Karena mereka ini masih menunggu waktu bongkar kapal.
Sehingga mereka kemudian nanti baru bisa masuk ke dalam kapal.
Kalau dilihat daripada kendaraan yang mengantri sendiri.
Ini memang mayoritas masih ramai di area dermaga eksekutif.
Sementara itu kalau untuk jenis kendaraan yang
Banyak mengantri ini justru didominasi oleh kendaraan golongan 4B.
Atau bisa dikatakan mini truck begitu ya, pickup kalau misalnya kita lebih akrab melihatnya.
Nah, untuk pickup ini sendiri kami lihat juga barang bawaannya memang merupakan kategori sembako.
Yang artinya memang mereka ini tidak masuk dalam golongan kendaraan.
Yang memang dibatasi mobilisasinya oleh pemerintah daerah.
Untuk bisa mengkondusifkan daripada pergerakan arus balik.
Ataupun juga arus mudik sejak tanggal 3 April.
Hingga nantinya yang terakhir tanggal 16 hari ini.
Kemudian mereka untuk kendaraan non sembako ini baru kemudian diperbolehkan.
Untuk membawa barang bawaannya per tanggal 17 April ataupun esok hari.
Nah, kalau dilihat secara data, Gita dan juga saudara, ini bisa dikatakan bahwa
Puncak arus balik di Pelabuhan Bakauheni sendiri ini terjadi pada tanggal 14 dan 15 April 2022.
Data memang masih diperbarui untuk 24
Tapi kalau melihat rilis data terakhir per 12 jam pada malam hari ataupun pada semalam,
Memang terjadi peningkatan jumlah pemudik yang melakukan arus balik dari Pelabuhan Bakauheni.
Ada sedikitnya 485.913 total penumpang yang sudah menyeberang ke Pulau Jawa.
Jumlah ini merupakan 58% kalau melihat daripada total para pemudik.
Dari jalur Merak ke Bakauheni di puncak arus mudik minggu lalu ada 835.708 penumpang.
Sementara itu kalau untuk total kendaraannya yang sudah melaju melewati Selat Sunda.
Lewat Pelabuhan Bakauheni sendiri ini ada 142.991 atau sebesar 72% dari total 196.000 kendaraan.
Nah, tadi juga kami sempat tanyakan kepada para pemudik apakah ada alasan khusus.
Tanggal ini sebagai mobilisasi mereka untuk melakukan arus balik.
Yang pertama memang ada alasan bahwa mereka baru mulai kerja di esok hari.
Sehingga mereka bisa dikatakan menghabiskan waktu liburannya di kampung halaman.
Atau juga ada tadi pemudik pengguna kendaraan bermotor roda 2 begitu ya.
Yang memang menyebut bahwa kemarin sebenarnya mereka ini mau membeli tiket.
Di periode tanggal 14 ataupun 15 di puncak arus mudik.
Sehingga mereka ini termasuk golongan yang kehabisan tiket.
Dan baru bisa pesan untuk balik ke Pulau Jawa.
Tadi saya juga sempat menanyakan beberapa di antaranya ke daerah Jabodetabek.
Ke Tangerang begitu ya, baru bisa hari ini.
Nah, untuk lonjakan pemudik sebenarnya di sini sekali lagi hanya terjadi pada tanggal 14 dan 15 April 2022.
Ini juga menjadi efektivitas bagaimana juga para pemudik ini bisa teratur begitu ya.
Di Pelabuhan Bakauheni sendiri karena ada sejumlah kebijakan tambahan.
Yang memang ini menjadi evaluasi saat kemarin arus mudik terjadi kemacetan panjang parah.
Horor bahkan di Pelabuhan Merak.
Memang yang paling terlihat adalah adanya penambahan jumlah trip penyeberangan dari kapal.
Yang disiagakan di Pelabuhan Merak sendiri.
Kemudian juga ada penambahan dermaga ataupun juga penambahan kapal yang beroperasi di pelabuhan lainnya.
Jadi ini juga menjadi pilihan kepada warga, utamanya bagi mereka yang tinggal di daerah Metro Lampung.